Tepat pada tanggal 1 Agustus 2018 lalu,
Pemprov DKI Jakarta resmi memberlakukan mekanisme perluasan rute.
Dan perpanjangan waktu ganjil genap di sejumlah ruas jalan protokol ibu kota.
Hal ini bertujuan untuk membantu kelancaran penyelenggaraan Asian Games 2018.
Khususnya untuk memberikan waktu tempuh yang lebih singkat bagi pihak yang terkait dengan pesta olahraga se-Asia ini.
Seperti panitia pelaksana, tamu negara, dan juga para atlet.
Rute yang diperluas di luar Jalan Jenderal Sudirman hingga Thamrin dan Jalan Gatot Subroto.
Antara lain seperti Jalan DI Panjaitan, Jalan MT Haryono, Jalan S. Parman, Jalan HR Rasuna Said,
Metro Pondok Indah, dan juga Jalan Benyamin Sueb.
Selama satu bulan pemberlakuan sistem ganjil genap ini,
Dinas Perhubungan DKI Jakarta dan Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek mencatatkan.
Bahwa ada perubahan angka di beberapa sektor seperti kemacetan lalu lintas,
kecepatan rata-rata kendaraan, hingga kualitas udara.
Penerapan ganjil genap memang menjadi salah satu peraturan yang memunculkan pro dan kontra di masyarakat.
Beserta dampak positif dan negatif yang dirasakan.
Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek (BPTJ) juga mencatat adanya peningkatan kecepatan.
Dan juga penggunaan pada moda transportasi bus seperti Transjakarta, PPD, dan juga vendor bus dari swasta.
Demikian CNN Indonesia Update, program CNN Indonesia Prime News akan kembali setelah jeda berikut.